Nick? Soalnya kan lu di Tunas banyak nih sama Cimalin ya.
Dan kalau investasi dalam negerinya sendiri mencapai 45.
Kalau zaman di Undang-Undang 28 tahun 2009 dulu itu mulainya dari 0 sampai 75%.
Dan saya sangat hormat aja kepada semuanya.